Peraturan Pemerintah Nomor 21 Tahun 2020 tentang pembatasan sosial berskala besar atau PSBB untuk menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia. Masyarakat.
Dapat melaksanakan kegiatan sehari-hari, namun kegiatan tertentu akan dibatasi. Pembatasan sosial berskala besar.
Atau PSBB meliputi kegiatan sekolah, kerja, keagamaan, fasilitas umum, sosial budaya, dan moda transportasi. PSBB bertujuan untuk memutus rantai penularan dan dilakukan selama masa inkubasi dan bisa diperpanjang.
Panjang jika masih ada bukti penyebaran. Namun PSBB berbeda dengan karantina di mana warga diharuskan untuk tetap berada di rumah. Menurut Sekjen Kemenkes Oscar Primadi, karantina dapat diterapkan hingga ke RT, sedangkan PSBB bisa dilakukan hingga tingkat kota. Penilaian kesuksesan PSBB bisa dibuktikan dengan penurunan jumlah kasus dan tidak ada lagi penyebaran di wilayah baru. Ada dua kriteria penetapan PSBB di suatu provinsi.
Kabupaten kota, yaitu berkaitan dengan jumlah kasus dan atau jumlah kematian akibat penyakit meningkat dan menyebar secara signifikan dan cepat di beberapa wilayah, dan terdapat kaitan epidemiologis dengan kejadian serupa di wilayah atau negara lain. Kemudian penetapan PSBB di suatu wilayah ditetapkan oleh Menteri Kesehatan berdasarkan
Permohonan gubernur, bupati, wali kota, ketua pelaksana gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 juga dapat mengusulkan kepada menteri, dalam ini Menteri Kesehatan, untuk menetapkan PSBB di wilayah tertentu. Permohonan PSBB pada Menteri Kesehatan tentunya harus disertai dengan data dan didukung dengan bukti epidemiologis berupa peningkatan jumlah kasus menurut waktu, peta penyebaran kasus menurut waktu, kejadian transmisi lokal, dan informasi mengenai kesiapan daerah.
Aspek ketersediaan terhadap kebutuhan hidup dasar rakyat, sarana dan prasarana kesehatan, anggaran dan operasionalisasi, jaring pengaman sosial, dan aspek keamanan. Seefektif apakah pedoman pelaksanaan
Pembatasan sosial berskala besar yang harus diajukan.
Pemerintah daerah. Kami sudah tersambung melalui sambungan Skype dengan Sekretaris Jenderal Kementerian Kesehatan Oscar Primadi. Selamat malam, Pak Oscar. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Oke, Pak Oscar, langsung saja. Presiden sudah menetapkan
Menetapkan PSBB atau pembatasan sosial berskala besar satu minggu yang lalu, kemudian menyerahkan.
Pedomannya kepada Kementerian Kesehatan. Informasinya sudah ada Permenkes atau Peraturan Menteri Kesehatan yang diterbitkan. Mungkin Anda bisa jelaskan apa saja pedoman dan kriteria suatu daerah bisa diizinkan melakukan PSBB, Pak Oscar? Ya, pedomannya sudah kita ditandatangani oleh Pak Menteri Kesehatan, itu Permenkes nomor 9, dan insya Allah ini menjadi bagian yang kita percaya bagian intervensi yang memang harus dilakukan.
Pembatasan-pembatasan ini. Karena biar bagaimanapun PSBB ini adalah tujuannya memutus rantai penularan, memutus transmisi, di mana tentunya di prinsip-prinsip PSBB ini sekali lagi harus bekerja sama antar.
Pemerintah dengan masyarakat tentunya sangat dibutuhkan. Nah, tentunya kalau berbicara kriteria-kriteria, tentunya ada kriteria-kriteria epidemiologis yang kita harus dapatkan sampai sejauh mana peningkatan kasus itu di satu daerah, apakah ada kenaikan yang signifikan. Makanya dari konteks ini kita membutuhkan data-data, kita membutuhkan semacam informasi yang kemudian akan kita putuskan bahwa ini secara signifikan sudah terjadi tren penaikan penularan yang memang harus dihentikan. Nah, kemudian juga ada kaitan dengan data-data yang berkaitan sosio-ekonomi dan seterusnya, kesiapan daerah dan seterusnya. Ini bagian-bagian yang memang menjadi penentu di dalam kita penetapan PSBB ini. Oke, Pak Oscar, skemanya itu bagaimana jika suatu daerah, semisal pemerintah provinsi atau pemerintah kabupaten kota ingin mengajukan kepada Kementerian Kesehatan? Yang kami dapatkan informasi ada dua skema, mungkin Anda bisa jelaskan, Pak Oscar. Ya, yang pertama, kepala daerah, baik itu bupati, wali kota, maupun gubernur.
Dapat memajukan langsung kepada Menteri Kesehatan, ya tentunya sepengetahuan dan kami berkoordinasi dengan gugus tugas. Bisa juga kita melihat bahwa di satu daerah itu memang secara signifikan bisa diterapkan PSBB. Itu tentunya kita akan berkoordinasi dengan gugus tugas untuk itu. Dan penetapan ini sekali lagi berbasis kepada data-data yang memang harus kita lihat lebih komprehensif. Pak Oscar, daerah mana saja sebetulnya yang sudah mengajukan ke Kementerian Kesehatan untuk bisa melakukan PSBB? Ya, kita memang melihatnya dibutuhkan data. Yang kami kemarin dapat sudah menerima surat dari
Tapi datanya belum lengkap dan ini harus dilengkapi dulu agar bisa kita tentukan. Dan tentunya ini yang menjadi persyaratan dan ketentuan di dalam. Oke, Pak Oscar, kalau menurut Kementerian Kesehatan dan juga gugus tugas penanganan COVID-19, apakah Provinsi DKI Jakarta ini layak untuk disepakati melakukan pembatasan sosial berskala besar? Ya, kita akan lihat nanti datanya dan kita akan tentunya mematchingkan dengan data yang ada di kita. Nah, tentunya kalau data-data itu sudah dilengkapi, ya persoalannya bukan persoalan epidemiologis, tetapi kesiapan daerah juga menjadi bagian yang harus kita perhatikan. Nah, ya. Pak Oscar, berapa lama sebetulnya waktu yang dibutuhkan bagi Kementerian Kesehatan dan juga gugus tugas untuk memutuskan suatu daerah bisa mendapatkan izin melakukan PSBB? Karena kan ini
Berpacu dengan waktu di mana untuk DKI Jakarta sendiri kasusnya yang positif cukup banyak begitu. Tidak lama, Mbak, tidak lama. Di dalam Permenkes ini sudah jelas dikatakan ada time frame waktunya. 2 hari paling lama itu sudah keluar surat keputusan menterinya. Satu hari barangkali kita lihat, satu hari kemudian kita bisa selesaikan. Jadi sekali lagi kita tidak menganut sesuatu yang menyulitkan. Ini adalah bagian kita menganut prinsip-prinsip responsif, tetapi juga tidak menafikan kaidah-kaidah di dalam penelaahannya. Jadi tentunya sekali lagi kita menerapkan
Menerapkan prinsip-prinsip responsif yang cepat. Dan tentunya ada time frame di sini yang sudah dibatasi di dalam Permenkes ini. Pak Oscar, Ya. penyelesaiannya. Pak Oscar, sebetulnya banyak yang bertanya PSBB atau pembatasan sosial berskala besar itu kan langkah konkretnya sebetulnya sudah dilakukan oleh beberapa pemerintah daerah seperti melakukan ataupun menghimbau agar beribadah di rumah, kemudian bekerja di rumah, dan juga sekolah-sekolah diliburkan. Artinya nanti setelah disepakati suatu daerah melakukan
PSBB, pembatasan sosial berskala besar, protokol.
Seperti apa? Apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan oleh pemerintah daerah, Pak Oscar? Iya, PSBB itu kan intinya ya memang sebenarnya sudah dilakukan ya, tetapi dia ini karena ada pengawasan, ada pengendalian, jadi dari sisi itu tentunya lebih ketat dari social distancing ya, karena ada aturan-aturan, ada yang boleh, ada yang tidak boleh di dalam Permenkes ini. Nah, untuk kaitan dengan bagaimana ini bisa diterapkan, tentunya ada protokol-protokolnya. Protokol-protokol ini sekali lagi memang kalau misalnya protokol sekolah ya pihak kementerian lembaga yang berkenaan dengan pengaturan sekolah di Dikbud ini bisa memberikan.
Membuat protokolnya. Untuk moda transportasi di Kementerian Perhubungan itu bisa membuat protokolnya dan seterusnya. Dan ini kita sudah bisa kerjasamakan karena di dalam tim itu nanti juga ada unsur-unsur dari kementerian lembaga yang tadi yang saya sebutkan. Ya, Pak Oscar, Anda tadi mengatakan akan lebih ketat dari sebelumnya. Apakah ada penegakan hukum yang akan dimasukkan di situ? Ya, ketat ini bukan berarti
Pembatasan semua berjalan normal seperti biasa, tetapi ada yang kita pantau dari sisi pengendaliannya. Jadi sekali lagi jangan berkonotasi bahwa ada hal yang sulit, tidak, hanya pembatasan ya, tetapi tentunya ada kaedah-kaedah yang berkenaan dengan penegakan hukum tadi. Oke, ya. Pak Oscar, menurut Kementerian Kesehatan, kerumitan birokrasi dari pengajuan PSBB ini akan berpengaruh tidak sih terhadap kurva penyebaran angka COVID-19 di Indonesia, Pak? Saya memandangnya karena kita mempunyai time frame waktu. Waktunya sudah jelas, paling lama 2 hari kita selesaikan. Tidak ada yang sulit barangkali ya. Dan saya yakin daerah juga
Mempunyai data-data yang kita maksud dan tidak sulit dan itu ada pasti di daerah-daerah tentang data-data sebaran penyakit ini. Oke, Pak Oscar, seandainya kemudian PSBB ataupun pembatasan sosial berskala besar yang
Disepakati oleh Kementerian Kesehatan dan juga gugus tugas terhadap suatu daerah ini kemudian diberikan izin, itu akan dievaluasi kalau memang tidak berhasil untuk mencegah angka penyebaran COVID-19 di daerah tersebut? Ya, ada pemantauan ya nanti, ada pemantauan, ada pengawasan yang tentunya akan dilakukan dalam bentuk yang terstruktur. Ya. Berapa lama, Pak? Terakhir nih Pak, berapa lama sebetulnya suatu daerah bisa melakukan
Pembatasan sosial berskala besar yang
Dipantau langsung oleh Kementerian Kesehatan dan juga gugus tugas. Ya, bisa dalam konteks dua kali masa inkubasi, ya ada ketentuannya di situ, ya. Dalam masa yang inkubasi yang panjang, ya. Bisa kita pantau untuk itu secara intens ya. Oke. Ya, Mbak. Oke, terima kasih sekali Pak Oscar Primadi, Sekjen Kementerian Kesehatan atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.